Yaudah tuh kalau gitu cucu ke sana dulu ya.
Kita kayaknya kudu persiapan nih.
Alhamdulillah, kita biar bisa cepat berangkat ya.
Mudah-mudahan rumah ini jadi rezeki.
Esi akan berhenti kerja.
Kerja itu kan pilihan.
Tapi kalau patuh sama suami itu kewajiban.
Ya kalau nunggu kesiapan mah.
Sampai kapan juga gak akan siap.
Kamu teh kenapa pulang?
Cuy teh khawatir.
Tadi Pak Badrun nyari Kang Bos.
Ucuy teh takut kalau Kang Bos ketemu Pak Badrun.
Di saat Kang Bos sendirian.
Kamu teh tenang aja.
Sekarang kita balik ke kebun.
Saya teh bawa bibit jahe merah.
Susah juga cari kamu.
Bagja teh habis dari kota.
Rencananya kebun kamu.
Bagja mau nggarapnya dengan serius, Mang.
Hanya mau mengingatkan sama kamu.
Kalau kebun kamu.
Sudah dikepung sama pabrik.
Nggak mungkin semahal sekarang.
Mang datang ke sini.
Almarhum bapak kamu.
Saya teh juga ingat.
Sama pesan almarhum bapak.
Katanya kebunnya jangan dijual.
Pak Badrun teh memaksa Kang Bos.
Tanganmu kenapa gemeteran?
Kita balik ke kebun.
Sini, biar Encun yang bawa.
Tolong ambilin kecap di dalam, Neng.
Ya udah tuh kalau gitu.
Ini Kang kecapnya. Ya, makasih ya.
Dari bank. Assalamualaikum, Pak. Iya.
Bener, Pak? Pengajuan kreditnya.
Pak Lukman di ACC.
Ada apa, Kang?
Assalamualaikum, Pak Lukman.
Tadi pihak bank nelfon saya.
Ngabarin kalau pengajuan kreditnya Pak Lukman di ACC.
Setelah pihak bank selesai membayar.
Bapak bisa langsung menempati rumahnya.
Rumahnya teh jadi dibeli ya?
Akang teh dapat berapa?
Juta, Kak.
Ya Allah, alhamdulillah.
Kang, atau kita beli kulkas ya?
Ya beli kulkas dulu atuh.
Sisanya teh baru ditabung.
Akang berangkat jualan lagi ya.
pernah beli kulkas
Punya uang juga percuma kalau nggak bisa dibelanjain.
Punya uang segunung juga kalau nggak dibelanjain.
Buat.
Sekarang menurut saya mah.
Yang bisa kita lakukan, Kum, hanyalah menabung.
Kita menabung, menabung, menabung.
Sampai uangnya cukup.
Ketika uangnya cukup, baru kita bikin usaha.
Tapi ini bukan berarti kita tidak mau keluar dari situasi sekarang.
Tapi karena memang tidak bisa, Kum.
Kita tidak bisa keluar.
Emangnya nggak ada kuncinya, Ceng?
Jangan dibawa ke mana mana.
Taruh di atas pintu.
Kalau dibilangin jangan melengos.
Kalian teh udah dapet panggilan kan buat masuk ke balai pelatihan?
Insya Allah kalian teh bisa langsung berangkat.
Coba datengin aja ke rumahnya.
Alhamdulillah ya Allah.
Yaudah tuh kalau gitu cucu ke sana dulu ya.
Kita kayaknya kudu persiapan.
Alhamdulillah kita biar bisa cepat berangkat.
ya kita berangkat
Alhamdulillah.
Mudah-mudahan rumah ini jadi rezeki.